Para astronom bingung ada sebuah objek angkasa berupa gelombang radio.
Yang terus memancarkan sinyal setiap 18 menit ke arah bumi.
Sementara itu, Badan Antariksa Tiongkok merilis rekaman video.
Yang menunjukkan secara sekilas lapisan es di planet Mars.
Astronom asal Australia menemukan sebuah objek ruang angkasa misterius.
Berupa gelombang radio yang memancarkan sinyal setiap 18 menit.
Objek ruang angkasa ini disebut mengirim energi yang besar.
Dan tidak seperti objek ruang angkasa lain yang pernah ditemukan.
Objek ini pertama kali terlihat pada Maret 2018.
Objek tersebut berjarak sekitar 4.000 tahun cahaya dari bumi.
Para
Astronom menduga benda ruang angkasa ini adalah sisa dari bintang yang meledak.
Dengan medan magnet yang kuat.
Sinyal radio misterius ini pertama kali ditemukan mahasiswa doktoral.
Benda hidup atau mati di luar angkasa dikenal sebagai transien.
NASA membagikan gambar galaksi yang diambil dari teleskop Hubble.
Subjek gambar ini adalah sekelompok tiga galaksi yang dikenal sebagai NGC 7764A.
Dua galaksi di kanan atas nampak berinteraksi satu sama lain.
Jejak panjang yang membentang dari kedua galaksi yang berdekatan tersebut.
Menunjukkan keduanya baru mengalami benturan.
Dilansir dari laman resmi NASA, interaksi antar galaksi terjadi dalam periode waktu yang sangat lama.
Dan galaksi jarang bertabrakan satu sama lain.
Ketiga galaksi ini terletak sekitar 425 juta tahun cahaya dari bumi. Badan Antariksa Tiongkok merilis rekaman.

Menyesuaikan panel suryanya dengan lapisan es saat wahana ruang angkasa itu terbang di atas kutub utara Mars.
Tutup permanen di kedua kutub Mars terdiri dari es dan air.
Menyemarakan Tahun Baru Imlek, para astronot asal Tiongkok mendekorasi stasiun luar angkasa Tiangong.
Dengan ornamen serba merah.
Tahun baru Imlek kali ini menjadi yang pertama bagi tiga astronot Tiongkok.
Zhai Zhigang, Wang Yaping, dan Ye Guanggu merayakannya di luar angkasa.

Semua dekorasi Imlek telah dibawa ketiganya saat melakukan perjalanan luar angkasa pada Oktober 2000.